Setelah dipastikan identitas dan kecocokan DNA, dua jenazah pelaku bom bunuh diri Kampung Melayu dibawa keluarga untuk dimakamkan di pemakaman umum Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Setelah melalui proses pencocokan postmortem dan antemortem dari sampel DNA keluarga, dua jenazah pelaku bom bunuh diri di Terminal Kampung Melayu Senin siang diserahkan ke keluarga.
Keluarga yang tiba di rumah sakit sekitar pukul 12 membawa pulang jenazah setelah dipastikan kecocokan identitas.
Jenazah AS yang terlebih dahulu selesai menjalani proses identifikasi langsung dimasukkan ke ambulans.
Sementara jenazah INS turut dibawa keluarga.
Iring-iringan dua jenazah diikuti rombongan keluarga meninggalkan rumah sakit menuju pemakaman umum Pondok Rangon, Jakarta.